Jangan pernah taruh ember di tengah jalan.
Saya nggak suka ngeliatnya.
Maaf Pak, tadi saya udah taruh di pinggir sih.
Mungkin Bapak nggak lihat.
Ini dia tempat kerja gua.
PT Aldebaran Sejahtera Multinasional Corporate.
Di sini tuh.
Banyak banget ininya usaha-usahanya.
Ada kosmetik, ada kuliner, ada departemen store.
Pokoknya banyak dah.
Seperti acara launching Elsa kemarin.
Lu di sini tugasnya bagian apa?
Sumpah lu gak tahu?
Iya, emang gak tahu.
Malah disuruh datang aja dulu.
Nanti baru dikasih tahu.
Saya diterima kerja di sini sebagai cleaning service.
Ibu bersedia atau mau mengundurkan diri?
Saya terima pekerjaan ini.
Tugas kamu di sini adalah bertanggung jawab untuk kebersihan seluruh area kantor ini.
Harus teliti dan kerjakan sampai bersih.
Mungkin ini baru pertama kali buat saya.
Jadi saya minta tolong untuk dibimbing ya, Pak.
Mulai hari ini kamu bisa bekerja di sini.
Tugas kamu membersihkan di lantai 20.
Saya permisi ya, Pak.
Saya sudah menugaskan Ibu Andin di lantai 20.
Sesuai dengan permintaan Pak Aldebaran.
Seragam biru juga.
Bukan lu dulu bekas dosen ya?
Yang penting kerjaan halal.
Tapi lo tau kan?
Lo harus bersih-bersih semuanya.
Pokoknya semua lo bikin kinclong.
Lo harus ekstra bersih di lantai 20.
Karena itu lantainya bos besar.
Yang punya perusahaan ini.
Dia itu OCD kebersihan.
Gue punya partner kerja nih.
Tos dulu.
Masih inget kan lu tasnya?
Ya udah kerja lagi deh.
Ya ya udah sana kerja.
Ingat, yang bersih.

Sekarang kamu dalam genggaman.
Balaskan dendam saya pada kamu.
Jangan pernah taruh ember di tengah jalan.
Saya nggak suka ngeliatnya.
Maaf Pak, tadi saya udah taruh di pinggir sih.
Mungkin Bapak nggak lihat.
Kayak pernah lihat.
Mantan laki lo nikah sama adek lo.
Terus anak lo meninggal gak dikasih tahu.
Kok bisa begitu?
Ya nggak bisa begitu.
Kenapa bisa kayak begitu loh?
Lu hidup lu ya ampun, Din.
Lu kuat juga ya.
Mungkin itu cuma satu-satunya.
Ya bener juga sih.
Tumben lu.
Lo kayak motivator di TV-TV tuh gak?
Tadi papa dengar.
Kamu hari ini ada panggilan kerja ya?
Sebagai apa, Nak?
Iya, aku udah dapat kerjaan, tapi.
Aku kerjanya jadi cleaning service.
Apa, yang penting halal.
Terus kamu ambil nggak?
Iya, aku ambil, Pa.
Ini hari pertama aku kerja.
Ya udah, semangat kerja ya, Nak.
Iya, makasih ya, Pa.
Yaudah, aku mau makan dulu ya.
Nanti aku telepon lagi.
Andin.
Dapat kerja.
Di perusahaan multinasional sebagai.
Bukan, sebagai cleaning service.
Ya ampun, Papa.
Udah gak apa-apa.
Andin pasti susah cari kerja setelah dia penjara gitu kan.
Syukurin aja dulu ya.
Kamu mulai lembur ya.
Kamu bersihin semua toilet kantor.
Yang ada di lantai 15 sampai lantai
Kan Andin baru hari pertama kerja.
Kok udah lembur aja ya, Bu, ya?
Saya dulu kayaknya waktu pertama kali kerja nggak ada lembur-lemburnya, Bu.
Gue bantuin lu ya.
Ini semua tugasnya Andin.
Jadi kamu pulang aja, Mirna.
Oh ya, mulai jam 6 sore.
Lift mati semua.
Jadi kamu lewat tangga darurat untuk naik turun.
Kita nggak jadi pulang bareng deh.
Ya udahlah, gak apa-apa.
Udah lo duluan aja ya.
Gue mau kerja lagi.